Nah, itu dia juga harus menjadi perhatian orang tua ya. Jangan sembarangan memberi gawai atau gadget tapi tidak memperhatikan seperti apa tingkah laku anak di depan gawai ini.
Apalagi kalau anaknya memang masih berusia sangat muda ya.
Ya, rasa keingintahuannya besar ya.
Dan Hari Anak Nasional yang jatuh pada hari ini menjadi pengingat akan hak-hak anak yang sering terlupa, termasuk hak bermain di dalamnya.
Ya, kepedulian terhadap hak anak ini juga ditunjukkan warga Amerika Serikat dengan menggagas sebuah museum yang dinamakan Museum Anak dan merupakan hasil donasi.
Dilatar belakangi keinginan untuk melihat anak-anak bisa bermain dengan aktif, Tom Bullock menghabiskan waktu 2 bulan untuk menyelesaikan kolam bermain anak ini. Keep doing it for another 10 seconds.
Bermodal kemampuan membuat furniture dan bantuan dari berbagai donatur, kolam bermain anak ini akan disumbangkan untuk museum anak setempat.
Well, almost all the material was donated.
The wood came from Maya Lumber. The Corian came from a cabinet
dan tank tank bakar bakar bakar dari masyarakat
This was all donated.
Salah satu museum anak di Amerika Serikat terletak di Paso Robles, California.
Kolam bermain anak hasil sumbangan para relawan ini pun nantinya akan menjadi sarana baru saat musim panas tiba.
Berbeda dengan museum lainnya, Museum Anak di Paso Robles sepenuhnya diinisiasi dan beroperasi dari bantuan donatur.
Para pengunjung yang datang pun tidak dikenakan biaya, baik anak maupun dewasa.
Berbagai sarana pendidikan di antaranya simulator pemadam kebakaran, rumah bermain Isaac Newton, dan meja kreasi anak disediakan di bangunan dua lantai ini.
Buka 7 hari dalam seminggu, para relawan berharap museum anak ini bisa menjadi sarana bermain, sekaligus wadah edukasi agar bisa ditanamkan sedari dini.